Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Menjelang Pilkada serentak tahun 2020 di Depok, Jawa Barat.
Muncul nama baru sebagai calon wali kota dan wakil wali kota.
Yang berencana mendaftarkan dirinya ke KPUD dari jalur independen.
Dia adalah Jurgen Sutarno, calon wali kota, dan pasangannya Reza Zaki.
Sebagai calon wakil wali kota Depok.
Jurgen Sutarno calon wali kota dan pasangannya Riza Zaki.
Resmi melakukan deklarasi atas kesiapannya.
Mencalonkan diri sebagai kepala daerah dan wakil kepala daerah.
Jurgen dan Reza maju untuk mencalonkan diri tanpa menggunakan
Partai pengusung atau jalur independen.
Dalam deklarasinya, Jurgen dan Zaki mengungkapkan.
Poin penting yang mereka usung.
Poin itu mencakup transportasi massal.
Akselerasi penanggulangan kemiskinan.
Mengurangi pengangguran, Depok Kota Sehat, Depok Cerdas.
Zero Waste City, kota hijau dan reformasi pelayanan publik.
Kendati demikian, terdapat tiga hal utama yang menjadi fokus mereka.
Yaitu tentang pengangguran, harga sembako, dan kemacetan di Depok.
Apakah calon perorangan atau independen punya asa di pilkada tahun depan?
Apakah mereka punya peluang melawan dominasi partai politik?
Atau mereka hanya jadi pemanis kontestasi pemilu?
Selain masih bersama dengan Bang Faisal Basri dan juga Bang Ferry Amsari.
Di studio pada malam hari ini.
Kita kedatangan bakal calon wali kota Depok Jurgen Sutarno.
Selamat malam Jurgen, terima kasih sudah hadir di CNN.
Mungkin kita langsung saja ya tanya.
Anda sudah mendeklarasikan diri untuk maju dari jalur independen.
Sebagai calon wali kota Depok kita menyebutnya Bacawalkot.
Bakal calon wali kota Depok karena belum diverifikasi ya.
Belum jadi calon.
Belum jadi calon resmi ya.
Sebetulnya apa motivasinya sih?
Dua hal, pertama adalah kita lihat elit partai di lokal ya, di Depok tuh.
Belum membuka hati untuk ide dan gagasan baru.
Serta calon baru untuk menyelesaikan berbagai persoalan yang Mbak Nana sebut tadi.
Kedua ya memang kami baca di bawah.
Terutama pemilih di usia 35 tahun ke bawah itu.
Mereka ingin ada opsi alternatif.
Kalau kita lihat peta politik di Depok.
Calon yang kuat dua dan nama ini nama petahana.
Sehingga saya dan Reza Zaki kami memutuskan.
Kita kritik-kritik, tulis-tulis terus, nggak didengerin sama wali kota.
Kita berikan opsi alternatif itu lewat jalur independen.
Tapi kan Anda sebelumnya adalah politisi PSI, kemudian Anda mengundurkan diri dari PSI.
Meskipun PSI cuma punya satu kursi di Depok.
Kenapa kemudian Anda tidak berdialog dengan partai Anda dari PSI?
Kemudian PSI bernegosiasi dengan partai lain untuk koalisi mengusung Anda.
Kenapa harus mundur?
Oh, saya sampaikan ke DPP kondisinya di Depok.
Petanya akan seperti ini.
Hanya akan ada dua calon, koalisi berat.
Dan saya sampaikan masalah-masalah di Depok.
Aspirasi itu bisa ditampung lewat jalur independen, terbuka sekali.
Akhirnya saya menyatakan saya mengundurkan diri.
Dan dari DPP menyambut baik ya, artinya mereka memahami situasi di Depok.
Dan ya silahkan maju, semoga berhasil gitu.
Oke, tapi artinya dari partai Anda juga tidak melakukan negosiasi.
ataupun koalisi dengan partai partai lain untuk bisa mengusung anda
Kalau misalnya Anda bisa dilihat punya potensi sebagai calon independen.
Itu kan sebetulnya bisa dilakukan.
Saya tuh awal November lalu sudah mengundurkan diri.
Terkait dinamika terakhir saya nggak ngikutin di dalam.
Mungkin lebih cocok tanya ke DPP PSI.
Oke, tapi memang berat ya syarat calon independen.
Kalau kita baca itu nanti saya akan tanya ya ke Bang Ferry.
Tapi bagi Anda, anak muda yang mau maju untuk menjadi calon independen.
Itu menurut Anda persyaratannya berat nggak sih?
Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 tentang Pilkada itu buat kami.
Itu tidak menciptakan lapangan yang rata dan kompetisi yang adil.
Buat bakal calon perseorangan.
berarti syaratnya delapan puluh lima satu ratus tujuh
107. Itu berapa persen? 6,5 persen. 6,5 persen.
Dan ini Mbak Nana sebenarnya ini loh bentuk formnya kan begini.
Ini fotokopi KTP, lalu diisi.
Surat pernyataan ya kalau yang baru ya.
Lalu ditandatangan.
ini harus nyari delapan puluh lima satu ratus tujuh
Dalam waktu berapa lama?
Ya, dalam waktu 3 bulan terakhir ini, ke depan ini.
Nah, kedua ada yang namanya Silon, Sistem Informasi Pencalonan.
Data ini satu persatu harus di-input lagi ke Silon.
Jadi bayangkan berapa ratus orang yang kami butuhkan untuk bisa memenuhi persyaratan ini.
Di sisi lain ya kami anak muda, modal kami ya idealisme dan semangat gitu ya.
Ini tentu menjadi hambatan, tapi kami alhamdulillah sekarang masih on track.
Bang Ferry, dari segi aturan ini menjadi hambatan buat anak-anak muda ataupun tokoh-tokoh yang ingin maju dari jalur independen.
Tapi syaratnya kalau kita baca ini agak berat.
Di beberapa persyaratan memang beda-beda ya, tergantung wilayah, tergantung KPUD masing-masing ya.
Kalau dulu kan dari jumlah penduduk.
Tapi yang sekarang ini dari daftar pemilih tetap.
Itu menurut Anda memang harus direvisi undang undang pilkada?
Angka 6,5 sampai 10 itu kan basisnya kan jumlah penduduk.
Jumlah penduduk itu yang menentukan.
Jadi problematikanya begini, ini angka-angka sengaja dibangun oleh partai politik untuk mencegah calon alternatif.
Kenapa begitu? Karena sebagian daerah terbukti bahwa calon alternatif itu menjadi pilihan publik.
Publik melihat karena mereka tidak dekat dengan partai, partai belum mau berubah ya.
Karena mekanisme kandidasinya juga buruk.
Akhirnya memilih calon calon alternatif itu.
Tetapi ini kan begini, ketua partai jadi tidak punya kekuatan tersendiri untuk menentukan siapa yang benar benar menjadi kepala daerah ya.
Sehingga mereka mencari rumus yang rumit untuk kemudian sulit diaplikasikan, diimplementasikan di daerah yang kemudian angka penduduknya juga sedikit hingga yang besar ya.
Nah, kasus kasus seperti ini sebenarnya kan sudah terjadi di 2018 kemarin ya.
Ada sekitar 8 hingga 10 orang yang kemudian terpaksa mengundurkan diri karena memang berat sekali untuk.
Jalur independen ya.
Apalagi misalnya ada keterkaitan tadi kan cerita Silon ya.
Sebenarnya kan itu kan sistem informasi ya.
Tugasnya untuk memberikan informasi.
Nah, kalau kemudian syarat kan lain hal lagi.
Kalau sudah terpenuhi ya selesai sebenarnya.
Tapi kan ini diperumit, kemudian akhirnya hak hak orang kemudian tidak bisa didapatkan.
Saya merasa tidak perlu serumit itu untuk calon independen maju supaya demokrasi kita punya alternatif.
Dan partai juga mulai berpikir ya, kalau tidak membuka diri, tidak membangun sistem kandidasi yang baik, mereka akan tertinggal oleh calon-calon independen.
Faktanya kita kan mendapatkan calon calon kepala daerah yang bagus ya dengan konsep calon independen ini.
Karena partai tidak mungkin juga memajukan orang yang tidak berkualitas.
Karena mereka akan dihabisi oleh calon independen yang berkualitas.
Nah, problematika ini yang sebenarnya harus ditata.
Oleh KPU.
Jangan sampai KPU mengikuti kehendak partai untuk memperumit masalah ini.
Ini kan aturannya ada di Komisi 2 sebetulnya dengan KPU ya.
Nah, apakah kemudian dari segi aturan memang harus direvisi undang-undang pilkadanya ya, Bang Ferry?
Kan sekarang sudah mengarah ke sana ya.
Tetapi saya tidak tahu apakah 2020 ini kita sudah akan menggunakan undang undang yang baru.
Mudah mudahan kesadaran partai muncul ya.
Tapi kan ini revisi kan muncul karena.
Ya, begitu di undang-undang pemilu ada Bawaslu yang jumlahnya 5 orang.
Tiba-tiba di undang-undang pilkada ada yang namanya panwas jumlahnya 3 orang.
Nah, ini mereka meskipun nama lembaganya berbeda.
Tapi karena problematika ini akhirnya ada dua orang menganggur kan.
Lalu ini karena tidak matching ya ingin diubah.
Jadi bukan ke arah substansial.
Sebenarnya perbaikan ke arah yang lebih teknis sebenarnya.
Ya mudah mudahan begitu perbaikan arah demokrasinya juga dibenahi di dalam undang undang yang baru.
Bang Faisal sebagai mantan bacagup ya.
Saya nyebutnya Bacagup ya.
Bakal calon gubernur.
karena pada saat itu kan belum menjadi
Sudah calon, jadi cagup.
Jadi cagup tahun 2012, Anda merasa memang sama yang dirasakan seperti Jurgen?
Itu emang berat.
Anda sempat menyebutkan diskriminatif sebetulnya ya pada saat itu.
Ya, saya sendiri kalau boleh cerita sedikit aja.
ya gimana pengalamannya
Sebetulnya kan Ahok yang mau maju independen.
Kemudian dia gagal memperoleh dukungan.
Nah, timnya ini harus ada yang lanjutkan.
Makanya saya lanjutkan dan kita bisa.
Tapi memang sungguh sangat berat ya.
Jadi setiap orang yang mendukung kita itu akan dicek secara faktual betul atau tidak.
Kalau tidak bisa pupus tuh.
Jadi memang sangat sangat berat.
Padahal hakikat independen ini kan jaring-jaring pengaman demokrasi.
Tatkala partai sedemikian lalimnya, itu negara tidak rusak karena ada yang mengoreksi.
Jadi membuat murah gitu ya.
Jadi tidak bisa.
Harga itu terlalu tinggi.
Karena pengalaman saya misalnya deal dengan partai.
Oh maaf, kata satu partai itu ke saya.
Kami udah deal dengan dua calon.
Kalaupun yang nanti akan terjadi, kita lelang aja siapa yang memberikan penawaran tertinggi.
Penawaran uang tertinggi.
Mahar gitu.
Nah, mahar itu tidak bisa terlalu tinggi.
Kalau independen bisa masuk.
Jadi jaring-jaring pengaman.
Oleh karena itu independen harusnya dilihat sebagai sparring partner atau pengoreksi dari partai politik.
Bukan mempersulitnya gitu.
Oke, artinya mahar itu memang ada, bahkan untuk dari calon independen saja sempat ditawarin seperti itu ya.
Kita akan membahas sebetulnya apakah ini ada masukan kritis sebetulnya kepada para parpol untuk bisa mengevaluasi dirinya.
karena banyaknya calon independen yang akan memilih
karena banyaknya calon independen yang akan maju pada pilkada
Kita akan kembali saat lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Saya mau ke Jurgen dulu.
Waktu Anda memutuskan ke jalur independen ataupun jalur perseorangan.
Sempat datang dong ke partai-partai.
Sempat negosiasi secara pribadi atau udah langsung memutuskan?
Saya nggak pernah ke partai di Depok juga.
Paling saya sowan-sowan dalam arti bagaimana peta ke depan.
Tapi saya tidak pernah menyampaikan saya mau maju gitu.
Karena sudah terbentuk khusus di Depok tuh petanya sudah rapi.
Tapi kenapa? Berarti Anda nggak percaya sama partai partai?
Kan Anda berasal dari partai.
Enggak, saya tidak anti parpol.
Tapi kita harus akui banyak masalah di partai.
Dan dalam konteks Depok.
Koalisinya itu sudah memang terlihat cair gitu ya.
Masih belum ada kepastian.
Tetapi kita lihat trennya itu sudah terbentuk.
Makanya ada dua nama yang sudah akan maju gitu ya.
Untuk membenahi parpol kan harus masuk parpol ya.
Tapi dalam konteks Depok.
Nggak bisa nih, kita harus tantang dari luar.
Itu kan di Depok itu banyak basisnya PKS sebetulnya di situ.
Anda meyakini bahwa jaringan PKS itu di Depok kan sudah terbentuk ya.
Begitu kuatnya dengan jalur independen.
Apakah kemudian Anda meyakini bisa?
Ya, saya dan Reza Zaki melihat.
Petahana dan partai pengusungnya ini sebenarnya sedang dalam posisi yang tidak populer.
Lihat suara mereka.
Mereka itu kalau nggak 15 sampai 20 sudah selesai di situ.
Kalau kita lihat partisipasi Pilwako di Depok
Artinya dipersepsikan bahwa ada satu partai yang sangat kuat.
Artinya kita butuh calon lagi nih.
Untuk menarik.
Anda berharap bisa menjadi alternatif di situ ya?
Ada pemilih di bawah usia 35 tahun tadi yang lebih mereka terbuka terhadap gagasan baru.
Bang Faisal, tadi Jurgen mengatakan bahwa banyak masalah sebetulnya di partai.
Itu yang Anda rasakan pada saat memutuskan untuk maju melalui jalur independen.
Bahwa memang partai itu banyak masalah.
Jadi ya lebih baik saya nggak usah lewat partai gitu.
Kalau kami kan ideologinya independen.
Jadi kami ingin mengedepankan sikap politik lain untuk mengimbangi partai politik.
Saya juga dulu pendiri partai.
Dan saya tidak anti partai.
Jurgen juga tidak anti partai.
Semua kita tidak anti partai.
Tapi kita ingin memperkuat partai dengan kehadiran independen justru.
Contohnya di Jakarta.
Coba bayangkan kalau tidak ada independen.
Kemungkinan besar yang akan terpilih kembali Fauzi Bowo lagi.
Sangat kuat dia.
Apa namanya, approval rate-nya rendah.
Nah, kami coba challenge dengan konsep.
Nggak ada namanya sektarian, sektarianan itu nggak ada.
Mungkin pilkada yang terbaik dalam sejarah Indonesia.
Pada saat itu ya.
Setiap partai mencalonkan orang terbaiknya.
Gara-gara kehadiran independen itu.
Kalau tidak yang terbaik, independen yang menang kan.
Jadi target kami bukan menang.
Tapi meningkatkan kualitas pilkada itu.
Anda ingat waktu itu.
Akhirnya Bu Mega lihat, wah ini bahaya nih.
Calon terbaik kami siapa?
Plus Didik Rabini.
Alex Nurdin dengan Pak Jenderal dari Maluku itu.
Kemudian ada Bang Aji.
Ada satu lagi 6.
Dan kita diskusin.
Seperti pilkada kemarin.
Agama yang jadi jualan.
Jadi luar biasa.
Bang Ferry, Anda melihatnya publik itu sebetulnya haus akan calon independen.
Tapi ternyata ditutup celahnya oleh partai gitu ya?
Ada missing link ya sebenarnya.
Antara keinginan rakyat banyak.
Dengan keinginan ketua partai.
Jadi problematikanya bukan di partai.
Problematikanya di ketua partai.
Yang menentukan siapa yang akan menjadi calon kan.
Missing linknya begini.
Preferensi publik itu berbeda dengan preferensi ketua partai.
Jadi publik akhirnya muncul calon alternatif yang mungkin.
Bagi publik mereka sukai.
Nah, mestinya partai kan membangun semacam mekanisme kandidasi yang baik ya.
Relasi antara kesukaan rakyat pemilih dengan partai sesuai.
Nah, ini kan jadi tantangan bagi partai.
Ruang untuk independen ini dibuka.
Rakyat sesuai dengan kesukaan mereka.
Apa yang mereka sampaikan sesuai dengan keinginan rakyat.
Yang disampaikan oleh calon partai sesuai dengan ketua partai.
Dan itu tentu jadi masalah ya.
Ketua partai membuat mekanisme sedemikian rumit untuk independen.
Sedemikian mudah untuk kemudian partai politik.
Tapi kalau ini berhasil.
Mengeluarkan kemampuan untuk mendekati publik.
Publik kemudian bisa dapat calon alternatif.

kalau ini berhasil
kalau ini berhasil

Betul-betul orang itu bisa menjual dirinya.
Itu bukan hanya menjadi pemanis ya.
Bisa menjadi kontender yang kuat untuk calon dari partai politik.
Tapi kan keringat dan berdarah-darah kan untuk melewati.
Pada saat dulu pengalaman Anda.
Keringat dan berdarah-darah nggak sebenarnya?
Iya pastilah.
Independen itu akan punya peluang besar.
Dan kader independen itu memang menghentak.
Dan dibutuhkan oleh rakyat.
Tatkala kinerja partai itu pada titik nadir.
Kalau partainya bagus, independen tidak mungkin bisa menang.
Kan independen tidak punya apa-apa.
Anda punya infrastruktur sampai ke bawah.
Jadi berat independen itu.
Jadi memang mudah-mudahan Depok ini pada titik nadir.
Sehingga Bung Jurgen ini bisa membalikannya.
Tapi pada saat itu Anda mengalami tidak sih bahwa oligarki itu menguat?
Pada saat mengikuti kontestasi melalui jalur independen ya.
Justru karena independennya jadi.
Level playing fieldnya jalan.
Tidak seperti Jakarta 2.
Ya, kemarin dua.
Kita enam calonnya.
Tantangannya yang paling berat tuh apa sih pas itu?
Oke, berarti memang betul ya.
Maraknya politik uang.
Bisa dengan mudah bisa dihitung.
Ongkos memperoleh satu KTP itu berapa?
Soft copy-nya harus diserahkan.
Hard copy-nya juga harus diserahkan.
Beli petinya aja itu berapa?
Oke, berarti artinya calon independen juga mahal juga ya?
Butuh logistik yang cukup banyak juga ya.
Nggak semurah yang dibayangkan oleh orang.
satu kekuatan independen lain
Dia bisa fundraising dari publik.
Kalau saya buka apa namanya, buka account.
Ada grup musik jalanan.
Eksperimen eksperimen demokrasi yang.
itu pengalaman yang paling berharga ya
Nah, Anda merasakan nggak selama dari memutuskan?
Dari mulai bulan November kan?
Ya, sebelum sih.
Sebulan ya, berarti kira-kira ya sekitar sebulanan lah ya.
Anda merasakan nggak yang disampaikan tadi oleh Bang Faisal?
Bahwa mahal gitu.
Butuh logistik yang kuat gitu.
Akar dari hambatan struktural yang dihadapi oleh bakal calon persorangan ini.
Sebenarnya kan cost-nya tinggi.
Kami ini anak-anak muda.
Nggak cukup membangun kompetensi.
Nggak cukup membersihkan niat gitu kira-kira, Bang.
Nggak cukup juga mengerahkan jiwa raga.
Masih disuruh keluar uang besar sekali.
Ya, saya setelah jadi wartawan 5 tahun.
Ambil S2 kebijakan publik.
Salah satu kampus terbaik.
Dibiayai LPDP waktu itu.
Pulang ketemu Ibu Menteri Keuangan.
Sri Mulyani dalam acara alumni.
Terima kasih, selamat.
Sekarang giliran Anda berbakti.
Kita tidak hitung hitungan berapa rupiah.
Tapi lakukan apa yang kalian bisa lakukan.
Tapi kami mau berbakti.
Diri kami ini nggak cukup.
Masih berapa uang yang kamu bisa keluarkan.
Jadi saya minta tolong sebenarnya kepada Bapak Presiden.
Kepada anggota dewan terhormat.
Untuk dalam revisi ke depan.
Revisi undang-undang pilkada.
Revisi undang-undang pilkada.
Supaya adik-adik saya nanti yang mau maju lewat jalur perseorangan ini.
Juga tidak merasakan apa yang darah dan keringat tadi.
Yang disebut oleh Nana dan juga.
Sebenarnya partai tidak dirugikan dengan calon independen.
Bahkan kalau perlu dibuka kerannya.
Kalau semakin banyak calon independen.
Kan ini kesempatan bagi partai ya.
Untuk mencari calon internal yang sangat kuat.
Sehingga kalah ini semua.
Tapi kan partai tidak berpikir.
karena partai berpikir sesimpel itu ya
Partai malah mau memperumit agar kewenangan ketua partai sangat dominan.
Akhirnya partai tidak mau mengolah internalnya.
Tidak menyiapkan kader-kader terbaik.
Karena dengan cara ya sudah.
Hambat yang di luar.
Buat rumit masalah.
Dan ketua partai mendominasi.
Padahal tidak merugikan partai sebenarnya.
Tapi sebetulnya kalau kita lihat dari sisi partai politik.
Ataupun para politisi itu.
Mengatakan calon independen itu sebagai bentuk deparpolisasi.
Orang-orang yang tidak percaya bahwa partai politik merupakan alat untuk maju gitu.
Yang partainya tumbuh sehat ya. Calon.
Tidak ada yang tidak ada calon independen.
Ya pasti ada calon independennya.
Dan partai malah tidak ini.
Tidak tergusur dengan itu ya.
Partai masih tetap berjalan dengan sangat baik ya.
Ya memang tingkat kepercayaan partai.
Lama kelamaan menurun karena partai ya tidak demokratis itu.
Bahkan candaannya kan orang lebih percaya dengan kehidupan di Mars.
Dibandingkan partai politik kan begitu ya.
Ya, itu candaan apanya semakin menurunnya ke tingkat kepercayaan terhadap partai.
Nah, tentu partai harus mengembalikan tingkat kepercayaannya.
Dengan membuka akses seluas luasnya kepada orang orang terbaik.
Untuk mampu bekerja di partai politik.
Tanpa menghambat ruang ruang alternatif yang muncul di publik.
Jadi salahnya partai adalah membangun ruang begini.
Begitu ada kritik lalu dianggap anti partai.
Itu menurut saya sangat sangat salah.
Banyak sekali warga Depok yang ingin kotanya lebih nyaman.
Setiap warga hidup setara tanpa diskriminasi.
Itu kenapa kami dalam pengumpulan KTP sekarang masih on track.
Dan animonya luar biasa sih.
Sekarang udah berapa?
Sekarang memang masih 9.426 KTP.
Masih butuh sisa?
Mau 9 kali lipat lagi dalam waktu.
Dalam 2 bulan, dalam politik 2 bulan adalah waktu yang panjang.
Oke, harus tetap optimis ya.
Nah, Bang Faisal sebagai mantan calon independen.
Apa sih yang paling Anda banggakan waktu itu kan Anda melawan.
Calon calon dari partai politik besar.
Dengan logistik yang banyak.
Maju meskipun kalah.
Mengalahkan calon dari partai politik terbesar kedua.
Oke, Alex Nurdin pada saat itu. Ya.
Dengan mungkin bisa diceritain.
Uang itu bukan segalanya.
Kemarin juga habis 40 miliar ada calon anggota DPR gagal.
Jadi uang bukan segalanya.
Tapi uang memang diperlukan gitu ya.
Tipsnya apa nih tipsnya?
Kepada penerusnya nih yang akan berjuang.
Bukan kasus keberhasilan ya.
Jadi waktu itu yang menang dua.
Jadi Jokowi Ahok mengalahkan.
Saya dan Bim Benyamin mengalahkan
Kedua yang kita lihat adalah.
Bahwa kami secara keseluruhan.
Mampu untuk menghadirkan.
Pemilu ya, pilkada yang berkualitas.
Dengan mengusung program-program yang terukur.
Jadi diskusinya tuh.
Diskusi bernas ya. Luar biasa itu yang.
Kami secara keseluruhan.
Bisa meningkatkan kualitas demokrasi.
Tidak boleh habis dibagi.
Di antara partai politik saja.
Karena di dalamnya ada civil society.
Sehingga di dalam kontestasi pun.
Diberikan ruang untuk itu.
Supaya kita bisa bernafas.
Dengan tidak sumpek gitu.
Bayangkan kalau tidak ada independen.
Maka akan sumpeklah.
Pilkada dan pilpres ini.
Seperti Pilpres kemarin.
Dua, buat saya tragedi.
Oke, terlalu sedikit ya.
Pilihan bagi rakyat ya.
Nah, Anda terakhir.
Harapannya apa kemudian?
Optimismenya seperti apa?
ini kan pilkada dua ribu dua puluh
Dan nggak begitu banyak.
Sebetulnya kalau kita lihat.
Yang maju dari jalur independen.
Nah, Anda gimana harapannya?
Ya, dengan ridho Allah Subhanahu wa taala.
Dan dukungan masyarakat Depok.
Kami bisa memenuhi persyaratan.
Kopi KTP dan dukungan.
Kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Kita berikan opsi alternatif.
Yang real di Kota Depok.
Oke, opsi alternatif yang real.
Di semua wilayah ya kalau bisa ya.
Siapa tahu masih banyak calon-calon independen.
Yang berani maju, mudah-mudahan ya.
Terima kasih sekali, Bapak-bapak.
Atas waktunya pada malam hari ini.
Di CNN Indonesia.
Maju mundur perpanjangan izin FPI.
Masih menjadi kontroversi.
Kita punya secuplik pembahasannya.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.